Menteri ESDM Archandra Tahar menampik isu mengenai kewarganegaraan ganda yang diduga ia miliki.
Meninggalkan Indonesia sejak tahun 1996 lalu,
Archandra mengaku ke Amerika Serikat untuk menempuh pendidikan magister dan postdoktoral.
Menanggapi isu paspor Amerika yang ia gunakan,
Archandra menyatakan masih memakai paspor Indonesia.
Ia tak pernah meninggalkan kewarganegaraan Indonesia.
Menteri ESDM ini juga mengaku telah menyelesaikan administrasi.
Saat ia bekerja dan tinggal di Amerika Serikat. Saya masih memegang paspor Indonesia, ya. Proses-proses yang di sana yang berkaitan dengan